Hujan deras yang mengguyur kawasan Pasuruan kembali menggenangi jalur Pantura Surabaya Probolinggo Rabu pagi.
Akibatnya arus lalu lintas lumpuh total selama 20 jam.
Selain jalur Pantura, banjir juga menggenangi ribuan rumah warga.
Hujan deras yang mengguyur kawasan Pasuruan Selasa malam kembali menggenangi jalur Pantura Surabaya Probolinggo.
Akibatnya arus lalu lintas lumpuh total hingga 20 jam.
Ribuan kendaraan terjebak macet hingga belasan kilometer.
Melubernya banjir hingga ke jalur Pantura ini disebabkan karena meluapnya Sungai Welang yang tak mampu lagi menampung debit air.
oh ini sudah berapa jam
oh mulai jam apa
Enggak kena air.
Masih belum kena air.
Oh, tapi kalau lama-lama rusak.
Selain jalur Pantura, banjir juga menggenangi ribuan rumah.
Di lima kecamatan di Pasuruan.
Akibatnya warga mulai sibuk memindahkan harta bendanya ke tempat yang lebih aman.
Sementara warga yang khawatir dengan keselamatannya memilih mengungsi dengan menggunakan perahu.
Namun ada pula warga yang bertahan untuk menjaga harta bendanya.
Mereka yang bertahan hanya mengandalkan nasi bungkus pemberian BPBD setempat yang dimakan ramai-ramai.
Sementara di Jombang, hujan sejak sore hingga Rabu malam membuat ratusan rumah di tiga desa terendam banjir.
Banjir diakibatkan meluapnya sungai.
Gunting yang tidak mampu menampung debit air.
Banjir kali ini merupakan yang terparah yang dirasakan warga Mojoagung.